Tentang demo pada tanggal 2 Desember.
Ya, terencana demo untuk 2 Desember 2016 ini sejumlah kepala daerah mengimbau.
Agar warganya tidak berangkat untuk ikut unjuk rasa tersebut.
Salah satunya adalah Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Ya, sementara itu senada dengan Tri Risma hari ini.
Imbauan agar massa tidak melakukan demonstrasi juga dinyatakan Ketua Umum Muhammadiyah Haedar Nashir.
Rencana aksi susulan pasca demo 4 November akan kembali dilaksanakan pada 2 Desember mendatang.
Unjuk rasa tersebut akan menuntut penahanan calon gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Pada saat aksi 4 November lalu, pengunjuk rasa tidak hanya datang dari Jakarta dan sekitarnya.
Namun juga dari kota-kota lainnya, salah satunya dari Surabaya.
Menanggapi rencana demo 2 Desember nanti,
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menghimbau agar warga Surabaya tidak perlu berangkat ke Jakarta untuk ikut unjuk rasa tersebut.
Risma berencana akan menemui sejumlah ulama berpengaruh di Surabaya serta tokoh lintas agama.
Ngapain ya, nggak usah lah, apa namanya, di Surabaya aja.
Untuk apa harus ke Jakarta?
Ya, di Jakarta sudah macet, nanti tambah macet lagi ya.
Sudah di Surabaya.
Senada dengan Tri Rismaharini, Gubernur Kalimantan Timur Awang Faroek juga mengimbau agar warganya tidak ke Jakarta untuk berdemonstrasi.
Awang Faroek menegaskan aksi unjuk rasa cukup di Kalimantan Timur saja.
Tidak boleh ada seorang pun warga Kaltim ke Jakarta.
untuk gubernur timur
Mereka itu adalah calon-calon teroris yang perlu kita waspadai.
Pasca pertemuan dengan Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian,
Ketua PP Muhammadiyah Haedar Nasir menegaskan agar warga tidak turun ke jalan untuk melakukan unjuk rasa.
Terkait kasus penodaan agama yang dilakukan Basuki Cahayapurnama.
Titik objektifnya itu sudah ada di jalur hukum.
Dan hukum itu transparan.
Semua orang nanti lewat pengadilan dan tampaknya ini akan cepat toh ke proses kejaksaan.
Jadi kawal aja proses hukumnya.
Meski tidak bisa melarang aksi unjuk rasa,
Haidar Natsir berharap agar massa tidak mengganggu aktivitas pengguna jalan.
Dan cukup melakukan salat Jumat di masjid-masjid yang ada.
Mulyantoro Rahmadi, CNN Indonesia.